Persatuan Olahraga Badan Intelijen Negara atau Porbin memperkenalkan dua tim bola voli binaan, yaitu tim Putri Jakarta Bin dan juga tim Putra Surabaya Bin Samator.
Pembentukan tim bola voli ini menandai keseriusan BIN di bawah kepemimpinan Jenderal Polisi Purnawiran Budi Gunawan dalam mendorong pengembangan dan juga kemajuan olahraga di tanah air.
Binaan Persatuan Olahraga Badan Intelijen Negara atau PORBIN, yaitu Tim Putri Jakarta BIN dan Tim Putra Surabaya BIN Samator, resmi diperkenalkan di Sekolah Tinggi Intelijen Negara atau STIN pada Minggu sore. Pembentukan dua tim bola voli ini merupakan implementasi nyata dari harapan, komitmen, dan perhatian pemerintah dalam hal ini BIN.
Di bawah pimpinan Kepala BIN, Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan terhadap olahraga di tanah air.
Volley merupakan salah satu dari tujuh cabang olahraga profesional yang akan terus dikembangkan oleh Porbin.
Pengembangan ini meliputi peningkatan kualitas infrastruktur dan sarana prasarana olahraga agar memenuhi standar internasional, termasuk dengan adanya pemusatan pelatihan dan pembinaan atlet secara berkelanjutan.
pembangunan pembangunan pembangunan
Pembentukan tim bola voli Putri Jakarta Bin dan tim bola voli Putra Surabaya Bin Samator.
Merupakan bentuk tindak lanjut atau implementasi nyata dari harapan, komitmen, dan perhatian pemerintah.
Dalam hal ini Badan Intelijen Negara yang di bawah pimpinan Bapak Jenderal Polisi Purnawirawan Profesor Dr. Budi Gunawan, SH MSc.
pembangunan pembangunan pembangunan pembangunan pembangunan
Usai peluncuran ini, para atlet akan menjalani pemusatan pelatihan di STIN.
Pemusatan latihan ini merupakan persiapan sebelum mengikuti turnamen Volley Pro Liga yang akan dimulai Januari 2022.
2023 mendatang.
Dengan terbentuknya tim bola voli yang profesional ini, upaya untuk meningkatkan pembinaan serta kesejahteraan para atlet bisa dilakukan dengan lebih fokus dan serius.
Dengan demikian, nantinya bisa menorehkan prestasi dan.